Sinyal kenaikan harga bahan bakar minyak bersubsidi semakin jelas.
Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengungkap
Presiden akan mengumumkan kenaikan BBM pada pekan depan.
Di sisi lain, naiknya harga BBM akan berdampak pada kenaikan inflasi.
Dan mengurangi potensi pertumbuhan ekonomi.
Kenaikan harga bahan bakar minyak bersubsidi khususnya solar dan Pertalite.
Semakin tak terelakkan.
Pemerintah pun memberi sinyal kenaikan harga bahan bakar ini.
Hal tersebut disampaikan langsung oleh Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Dilansir cnnindonesia.com, Luhut menyebut kemungkinan Presiden Joko Widodo.
Mengumumkan kenaikan BBM pada pekan depan.
Kenaikan harga BBM ini terjadi lantaran acuan harga minyak mentah Indonesia atau ICP.
Dari Kementerian ESDM pada Juli 2022 mencapai 106,73 dolar per barel.
Angka itu jauh dari harga rata-rata yang ditetapkan di APBN 2022.
Sebesar 63 dolar per barel.
Alhasil, pemerintah merogoh kocek dengan menambah subsidi sebesar lebih dari 500 triliun rupiah.
Presiden Joko Widodo pun menyebut kenaikan harga BBM tak terhindarkan.
Jika harga minyak dunia masih tetap tinggi.
Kalau memang situasinya seperti itu.
Ingat, di negara lain itu harga BBM sudah 17.000.
Di rupiah ya. Ada yang sampai 31 ribu, banyak sekali.
Di negara-negara Eropa sudah angkanya 31 ribu.
Kita masih 7.650, bahkan solar masih Rp5.150.
Padahal harga keekonomian solar itu 19.000.
Harga keekonomian dari Pertalite itu sudah 17.100.
Pertamax harusnya sudah 17.300, kita masih 12.000.
Karena apa? Semuanya disubsidi.
Sementara Direktur Eksekutif Indef Tauhid Ahmad.
Menyebut kenaikan harga BBM akan menyebabkan inflasi naik.
Dan mengurangi potensi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Indef menyarankan pemerintah untuk mengalokasikan dana yang awalnya direncanakan.
Untuk program-program yang bisa ditunda hingga tahun depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.